Untuk pertama kalinya bayi beruang madu atau sampir milik Taman Safari 2 Prigen Pasuruan, Jawa Timur.
Dilepas di eksibit Beruang Madu Taman Safari 2.
Bayi beruang madu berkelamin jantan ini diberi nama Santoso.
Santoso, bayi beruang madu atau sunbear asal Kalimantan ini bermain-main bersama induk dan beruang lainnya.
Setelah 5 bulan berada di karantina Taman Safari 2 Prigen Pasuruan.
Santoso lahir pada 15 November 2005.
Dari pasangan Seli dan Paijo setelah dikandung selama 3,5 bulan.
Untuk proses kelahiran normal, di mana dia lahir langsung dari induknya.
Hanya kita siapkan tempat yang tenang dan juga sendiri ya, dalam arti kata.
Biar tidak diganggu di holding yang ada.
Sun bear atau beruang madu merupakan beruang dengan ukuran badan terkecil.
Di antara jenis-jenis beruang yang ada di muka bumi.
Mereka disebut Sun Bear karena bentuk tanda di dada dan sekitar leher beruang menyerupai matahari terbit.
Mereka juga disebut beruang madu karena punya kebiasaan meminum madu.
Meskipun madu bukanlah satu-satunya makanan beruang ini.
Pengunjung Taman Safari menyambut gembira kehadiran Santoso.
Mereka bisa leluasa mengabadikan aktivitas Santoso meski dari dalam mobil.
Itu beruang kecil, katanya sih anaknya gitu.
Cuman kok lucu banget gitu.
Jadi merasa tertarik, Mas, ya?
Pas ada info ada beruang lahir, makanya saya mau ke sini itu.
Dengan datangnya Santoso, kini beruang madu di Taman Safari 2 Prigen berjumlah 7 ekor.